Kita akan menemui pola-pola yang sama.
Kita akan menemui cara-cara yang sama seperti yang dilakukan dalam Pilpres ini.
Jadi kawan-kawan, kita berharap Mahkamah Konstitusi akan memberikan keputusan.
Yang bukan saja adil bagi urusan pilpres.
Tapi menjadi pegangan buat Pilkada 2024 nanti.
Selamat Idul Fitri bagi saudara-saudara yang merayakannya.
Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim.